Meskipun belum disahkan, rencana kenaikan iuran BPJS Kesehatan membuat banyak pihak bertanya-tanya.
Apakah kenaikan iuran ini juga dapat memperbaiki kinerja pelayanan kesehatan?
Padahal dalam laporan nota keuangan di DPR 16 Agustus yang lalu dinyatakan.
Sektor kesehatan menjadi salah satu sektor yang mendapat tambahan anggaran paling besar.
Dan dikatakan Presiden Joko Widodo, BPJS Kesehatan akan menjadi badan yang dibenahi secara total.
Untuk meningkatkan kualitas pelayanan kesehatan, RAPBN 2020 menganggarkan 132 triliun rupiah.
Untuk sektor kesehatan. Angka ini dua kali lebih besar dibandingkan realisasi anggaran kesehatan.
Di tahun 2015 yakni sebesar 69 triliun rupiah.
Dan salah satu prioritasnya adalah pembenahan secara total Jaminan Kesehatan Nasional dan BPJS Kesehatan.
Pada tahun 2020 kita terus melanjutkan program prioritas bidang kesehatan.
Dengan memperkuat layanan dan akses kesehatan di fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Diikuti ketersediaan tenaga kesehatan yang berkualitas.
Program dukungan bagi kesehatan dan keselamatan ibu hamil dan melahirkan juga menjadi prioritas.
BPJS Kesehatan dan Jaminan Kesehatan Nasional dibenahi secara total.
Di tengah rencana menaikkan anggaran kesehatan,
Nah, apakah ini salah satu strategi dalam pembenahan secara total jaminan kesehatan nasional ya?
Maka tahun ini jumlah defisitnya BPJS yang tadinya di dalam rencana kerja anggaran yang disampaikan ke kami
Triliun, sekarang akan meningkat menjadi 32,84 triliun.
Program JKN sebetulnya disyaratkan bahwa setiap 2 tahun memang seharusnya iuran itu direview.
Namun karena ini adalah menyangkut biasanya karena secara politis beban masyarakat.
Kita sering kemudian policy proses itu kemudian tertunda.
Sehingga tidak terjadi, sehingga memang BPJS akan di dalam kondisi masalah iuran itu adalah masalah yang sangat sangat, sangat sensitif.
Oleh karena itu kami mengusulkan untuk yang kelas 2 dan kelas 1 kita diferensiasikan menjadi tadi 110 dan 100.
Dengan hitungan ini plus dengan tadi asumsi rawat inap dan rawat jalannya makin meningkat.
Kami menghitung pada tahun 2000.
Akan bisa menyelesaikan, akan memiliki surplus 17,2 triliun.
Menambah bayar iuran dirasa perlu diambil oleh pemerintah mengingat prediksi defisit BPJS Kesehatan di tahun 2019.
Yang mencapai 32 triliun rupiah.
Nah, tapi dengan penambahan ini apakah serta-merta bisa menutup bolong-bolong defisit?
Atau justru malah membuat kita semakin malas bayar iuran karena kemahalan?
Kita berharap pemerintah ini untuk bisa secara bijak menaikkan iuran-iuran kelas mandiri ini dengan sangat melihat kondisi masyarakat yang ada ya.
Kondisi ekonomi yang ada, ya untuk khususnya kelas 3, bagaimana ability to pay mereka rendah.
Nah, kemudian untuk kelas 1 dan kelas 2 mungkin ability to pay-nya ada, tapi willingness to pay-nya, kemauan untuk bayarnya, mereka nggak mau karena apa?
Dengan kondisi pelayanan BPJS Kesehatan sekarang yang masih susah cari kamar, susah mendapatkan obat dan sebagainya ya.
Itu mereka akhirnya bilang, aduh kalau saya ke rumah sakit menjadi pasien umum ngapain saya bayar.
Nah, ini kan juga menjadi persoalan.
Nah, jadi ke depan mungkin menurut saya gini, sebelum memang Perpres itu diteken yang mengubah nilai iuran.
Pemerintah harus melakukan komunikasi dulu dengan masyarakat.
Bisa jadi tak lama lagi kita akan membayar iuran lebih mahal.
Tapi harapannya penambahan iuran BPJS Kesehatan ini tidak hanya untuk menambal defisit yang terjadi selama ini.
Sedangkan peningkatan kualitas pelayanan justru terabaikan.
Tim Liputan, Jakarta.
Dewan Perwakilan Rakyat menolak kenaikan iuran premi BPJS sebesar dua kali lipat.
Penolakan ini dilakukan karena data yang diberikan pemerintah masih belum rapi dan tidak tertata baik.
Adapun DPR sebelumnya menargetkan pembahasan kenaikan iuran premi ini rampung pada bulan September.
Mengingat pergantian anggota dewan pada bulan Oktober mendatang.
Di antara 9 poin kesimpulan rapat kerja gabungan antara pemerintah dengan Komisi 9 dan juga Komisi 11 DPR.
Mengenai defisit keuangan BPJS Kesehatan yang dilakukan pada 2 September 2019.
DPR menolak usulan pemerintah untuk menaikkan iuran premi BPJS Kesehatan sebesar 2 kali lipat.
Penolakan kenaikan hanya berlaku pada peserta mandiri atau yang masuk dalam kelompok peserta.
Bukan penerima upah dan bukan pekerja.
Data yang disampaikan oleh BPJS itu lebih akurat. Kemudian upaya-upaya yang dilakukan oleh BPJS dalam proses peningkatan efisiensi dan efektivitas itu signifikan.
Sayang sekali apa yang dipresentasikan BPJS masih belum seperti harapan kami. Itu masalahnya.
Ya, masalah kesehatan tentu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Maka dari itu persoalan defisit anggaran BPJS ini terus menuai sorotan.
Ini artinya apakah ada ketidaksamaan pandangan antara DPR dan pemerintah untuk menyehatkan BPJS Kesehatan?
Lalu apa pangkal masalah dari persoalan BPJS Kesehatan ini dan jika iuran mungkin tidak menjadi masalah utama begitu.
Apa kemudian masalah yang membelit BPJS Kesehatan?
Ulas malam hari ini untuk mendapatkan jawaban dan juga solusinya bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Pak M. Misbakun, anggota Komisi 11 DPR RI. Pak Misbakun, selamat malam.
selamat malam pak
Terima kasih Pak sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan di tengah sudah ada Pak Angger Yuwono, anggota DJSN, Dewan Jaminan Sosial Nasional.
Pak Anggir, selamat malam.
terima kasih sudah hadir pak anggir
Dan ada Bang Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch.
Bang Timbul, selamat malam.
Oke, kita bicara soal BPJS Kesehatan yang tentu ini terus menuai sorotan ya, karena ini adalah berkaitan dengan kehidupan orang banyak begitu.
Pak Misbakun, kalau kemudian DPR menolak usul yang diajukan pemerintah untuk menaikkan iurannya begitu, apakah kemudian DPR melihat ada masalah lain sebetulnya dalam BPJS ini sehingga ini tidak semata-mata hanya soal iuran saja?
Gini, DPR itu pada prinsipnya sadar sepenuhnya bahwa.
Besaran penetapan besaran iuran.
Adalah hak pemerintah sepenuhnya.
Yang menjadi permasalahan itu adalah kita jangan sampai bersikap tidak adil.
Tidak adilnya seperti apa itu, Pak?
Tidak adilnya begini, ada permasalahan yang belum terselesaikan dengan baik, yaitu mengenai validasi data.
Ini yang paling serius. Ada 27 juta data penerima bantuan iuran yang memang harus diperbaiki dan itu hasil audit dari BPKP.
Kemudian yang berikutnya adalah masalah pelayanan.
Terus masalah tunggakan iuran yang belum terselesaikan dengan baik.
Kemudian distribusi obat dan sebagainya itu ada permasalahan yang lainnya. Lah.
Inilah yang kita sampaikan, silakan pemerintah menaikkan setelah permasalahan-permasalahan ini diselesaikan.
Diselesaikan dengan baik tentunya. Ada validasi semua dan sebagainya.
Tadi sama Pak Angger kita di ruang tunggu udah banyak diskusinya malah.
Lebih menarik diskusinya itu.
Ini yang perlu disampaikan kepada masyarakat.
Dan ini adalah momentum terbaik bagi kita sebagai bangsa Indonesia.
Tadi disampaikan oleh Mas Renat bahwa ini adalah menyangkut hajat hidup orang banyak.
Ini adalah pertama kali kita mulai menerapkan jaminan sosial nasional kita.
Sistem Jaminan Sosial Nasional dalam bentuk JKN.
Jaminan kesehatan nasional.
Ini perlu kita review ulang 5 tahun operasionalnya.
Kita perlu review.
apakah kemudian bisa diperbaiki
Apakah kemudian universal health coverage kita
Modelingnya ini perlu ada kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Atau nanti akan seperti apa?
Mekanisme operator BPJS sebagai operator kesehatan.
Operator dari JKN ini seperti ini.
Bagaimana kemudian sistem iurannya, apakah masih harus lewat.
Langsung lewat BPJS masuk ke keuangannya.
Atau kita kemudian menggunakan sistem yang lain.
Ini yang penting.
Pemerintah sebenarnya sudah sangat sungguh-sungguh.
DJSN ini bagaimana bersama dengan Kementerian Kesehatan.
Melakukan upaya sertifikasi rumah sakit.
Supaya masyarakat terlayani dengan baik.
Selama ini kan masyarakat selalu pelayanan peserta BPJS buruk.
Nah, dilakukan upaya sertifikasi.
Sehingga pelayanan mereka tidak berubah.
Antara peserta BPJS dan bukan.
Kemudian dokternya kualifikasinya memadai.
Kemudian fasilitas rumah sakitnya juga cukup untuk itu.
Nah, ini yang ingin disampaikan kepada publik.
Disampaikan kepada publik.
Jangan sampai kemudian berita mengenai BPJS itu isinya apa?
Masyarakat tidak terlayani.
Obat tidak ada.
Rumah sakit tidak dibayar.
Dokter dibayar murah.
itu yang ingin diperbaiki sebetulnya pak miss
Semuanya ingin diperbaiki.
Termasuk kenapa rapat dengan Komisi 11 DPR RI.
Karena ini menyangkut kemampuan fiskal negara Republik Indonesia.
Dalam ruang yang dinamanya APBN.
Tapi hitung hitungannya Komisi 11 apakah setuju dinaikkan anggaran iurannya sampai dengan dua kali lipat begitu?
Kalau untuk PBI kita tidak ada masalah.
Untuk PBI tidak ada masalah ya?
Kita tidak ada masalah.
Karena itu kan semuanya menjadi beban negara.
Dan menjadi tanggung jawab negara.
Kita ingin negara hadir untuk rakyat miskin.
Untuk fasilitas kesehatan.
Yang kemudian menjadi masalah itu adalah para peserta bukan penerima upah.
Dan mereka inilah yang menjadi permasalahan pokoknya sebenarnya yang harus kita diskusikan.
Nah, diskusi kita itu harus dalam di sana.
Ternyata kata Pak Angger tadi, ternyata mereka itu paling banyak ngeklaim dibandingkan dengan para peserta penerima PBI.
Artinya menolak ini yang PBI ya?
Sorry, yang
Bukan pekerja atau peserta mandiri kelas 3.
Nah, mereka bisa saja mereka bisa kelas 3, kelas 2, kelas 1 itu nggak ada masalah.
Ya, ini yang menjadi permasalahan.
Diskusi kita harus dalam.
Kita jangan sampai negara yang sudah keluar uang ratusan triliun itu untuk fasilitas kesehatan masyarakat, mulai FKTP-nya,
Fasilitas kesehatan tingkat pertama sampai kemudian menalangi PBI membayar peserta bantuan iuran BPJS itu seakan-akan negara tidak hadir.
Nah, ini yang harus disosialisasikan.
Saya berharap nanti kalau acara-acara seperti ini BPJS hadir.
Itu bagian dari tanggung jawab BPJS untuk melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Upaya-upaya perbaikan dia memperbaiki provider, rumah sakit provider seperti apa.
Distribusi obat seperti apa?
Bagaimana kualifikasi rumah sakit.
Kemudian bagaimana tenaga medis yang dokter dan sebagainya.
Ini bagaimana bisa disosialisasikan dengan baik ke masyarakat.
Sehingga tone media mereka itu menjadi lebih.
Jadi dipending dulu kira-kira begitu Pak Misbakun ya untuk kenaikannya dan juga meminta untuk pemerintah memperbaiki soal.

dan juga validasi data
Ini juga penting untuk kemudian kita bisa tahu apa sebetulnya pangkal utama permasalahannya.
saya ke panggir kalau begitu
Apa tanggapan Anda soal sikap DPR kalau begitu, Pak Angger?

Kalau kemudian pemerintah atau DJSN mengusulkan iuran yang tinggi.
Bahkan kalau DCT kan mengusulkan kan kenaikan.

bahkan seratus persen
Kenaikan atau usulan kenaikan yang sangat tinggi itu pasti ada dasarnya.
Nah, dasarnya adalah evaluasi dalam 5 tahun penyelenggaraan ini.
Dalam 5 tahun penyelenggaraan ini ada ketidakperimbangan antara biaya kesehatan sama iuran yang terkumpul.
Dan makin lama makin lebar. Makin lama makin lebar.
Kembali kepada desain daripada program jaminan kesehatan nasional ini adalah.
Dari rakyat untuk rakyat sebenarnya.
Jadi desainnya itu adalah semua peserta ngumpulin iuran untuk membiayai yang sakit.
Sekali lagi, semua pembayar iuran baik yang sakit maupun yang sehat.
Seluruhnya ngumpulin iuran untuk membayar rumah sakit, itu namanya gotong royong.
Nah, sehingga sekarang permasalahannya adalah.
Kalau biaya kesehatan jauh lebih tinggi daripada iuran yang terkumpul.
Muncullah sekarang ini defisit.
Defisitnya makin lama makin tinggi.
Sekarang gini asumsinya.
Kalau tidak dinaikkan.
Kan tadi Ibu Sri Mulyani mengatakan bahwa.
akhir tahun dua ribu sembilan belas
Itu defisitnya Ibu Sri mengatakan
Kalau nggak dinaikkan, Pak Mes.
Itu akhir tahun 2001 44.
44. Naik terus ya angkanya.
Dan kalau masih tidak dinaikkan.
Akhir tahun 2001 itu 50.
Jadi dalam 3 tahun itu 133 triliun defisit.
Ini yang bayar siapa?
Tapi datanya sudah diperbaiki belum data yang tadi diminta oleh DPR?
Kalau dari desainnya kembali ke peserta.
Tetapi ingat, peserta yang tidak mampu kan dibayar pemerintah melalui PBI.
Pemerintah juga masih akan membayarkan untuk iuran bagi PNS.
Pensiunan PNS, TNI, Polri beserta dengan pensiunnya ya.
Yang disebut dengan PPUP.
Jadi sekarang kalau permasalahan ini Pak Mis.
Seperti itu yang begitu besar itu.
Ini defisit itu mau dilarikan ke mana ini?
Lahirkan ke APBN, ya Bapak yang lebih
Itu harus dinaikkan iurannya begitu maksudnya.
Makanya desain daripada DJSN adalah.
Karena dari peserta ke peserta dibuatlah desain.
Inilah usulan kenaikan iuran dari BPJS untuk menanggulangi defisit.
Sehingga targetnya adalah dalam 2 tahun tidak defisit.
Untuk tidak defisit maka inilah urusan nya.
Kemudian Kementerian Keuangan mengkoreksi.
Dengan kelas PBBU kelas 1 menjadi 160 dari 120.
Dan PBB kelas 2 menjadi 110 dari 75.
Tapi satu hal lagi, Pak.
Kena juga begitu tinggi.
Dan kenapa bapak-bapak DPR menolak untuk yang kelas 3 PBPU?
Saya sangat yakin bapak-bapak yang terhormat di DPR itu belum tahu latar belakangnya.
Kenapa PBB itu kita usulkan tinggi?
Nah, satu contoh saja ya, PPPU kelas 3 yang ditolak oleh DPR.
Itu rata-rata orang bayarnya selama ini kan 25.500, Pak Mis. Ya. Sementara?
Itu biaya kesehatannya.
Jadi hampir 5 kalinya.
Jadi bayarnya 25
Rata-rata mereka menggunakan per bulan per orang rata-ratanya.
itu hampir lima kali
Hampir 5 kali. 480.
Sehingga defisit begitu ya? Sehingga defisit menjadi besar.
Oke, nanti kita break dulu, Pak.
Saya juga akan minta tanggapan dari Pak Misbakun soal itu.
Dan juga soal ke Bang Timbul, bagaimana Anda melihat dari luar.

Karena udah sering juga Anda bicara soal ini.
Nanti kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas soal bagaimana kemudian untuk menyehatkan BPJS Kesehatan.
Saya ke Bang Timbul kalau begitu.
Sebelumnya kita coba lihat dulu, Bang.
Apa kemudian skema skema iuran?
Yang ditawarkan oleh pemerintah dan juga DJSN.
Ya, mungkin kita bisa sekaligus mengingatkan kembali.
Seperti apa skema iuran yang ditawarkan.
Yang juga dilempar ke DPR.
Dan sementara masih ditolak dulu ya, Pak Misbakun ya.
Untuk iuran kenaikan iuran tersebut.
Kita coba tampilkan dulu di layar, mungkin bisa dibantu.
Seperti apa? Nah, ini dia biaya per peserta per bulan.
Ini mungkin agak panjang angka-angkanya, Anda bisa lihat di layar kaca sendiri.
Kemudian skema pembiayaannya.
Oh, kita lihat di belakang ada ini, Bapak-bapak sekalian. Oh iya.
Ini untuk PBI yang tadi sudah disinggung, PPUP.
Biaya per peserta per bulan.
Kita lihat kemudian skema iuran yang ditawarkan.
Yang kemudian ingin dinaikkan.
Untuk BPJS Kesehatannya.
Ini dia dari iuran BPJS Kesehatan saat ini 25.000 saat ini ya.
ini untuk kelas tiga bpjs kesehatan

Usulan DJSN 42 ribu ya Pak Angger, betul ya?
Dan dari Kementerian Keuangan juga sama 42 ribu.
angka angka di bawahnya agak agak berbeda rp tujuh puluh lima rp satu ratus dua puluh rp satu ratus sepuluh rp satu ratus enam puluh
saya kira bang timbul kalau begitu
Jadi sebetulnya masalahnya apa, Bang Timbul, kalau Anda lihat?
Apakah ini soal iuran atau manajemennya, tata kelolanya?
Atau soal data yang belum valid dan lain sebagainya.
Jadi apa sebetulnya masalahnya?
Jadi masalah utama itu kan memang ada dua sepertinya.
Defisit dan pelayanan.
Nah, defisit ini kan tiap tahun terjadi.
Nah, defisit inilah yang sekarang membengkak.
Anggaran dari Kemenkeu, dari di direksi BPJS kan menetapkan 28.
Tapi Menkeu sekarang udah melihat 32,8 dan sebagainya.
Saya punya data rawat jalan tingkat lanjut yang dianggarkan.
Di satu semester 2019 itu 14 triliun, terjadi realisasinya 15 triliun.
Lebih. Rawat inap tingkat lanjut sebesar 28 triliun, ya, ini juga.
Nah, artinya memang per 30 Juni 2019 ada 9,23 triliun utang BPJS ke rumah sakit. Saya begini.
Dari 5,2, 5,3 di April akhir, naik 4 triliun di dalam 2 bulan. Saya yakin naik 4 triliun lagi sampai akhir Agustus. Nah, kalau ini terus, rumah sakit kasihan. Nah,
mau menaikkan di bulan agustus september

Kan pilpres, pileg dan sebagainya, takut gaduh lah. Tidak naik. Artinya tidak naik itu kan berarti satu, menyalahi perpresnya tanda tangan Pak Jokowi sendiri. Kedua, rumah sakit ya semakin
Besar utang yang belum dibayarkan ke rumah sakit. Sekarang 2019 nggak naik juga, mau di 2020. Nah, ini kan persoalan bagaimana pemerintah.
Pemerintah dan DPR harus bersepakat untuk bisa membayar rumah sakit segera. Nah, mengenai kesepakatan PBI yang 42 ribu kan udah selesai. Ya, selesai. Nah, tinggal nanti saya mendengar gini.
Mengatasi defisit 2019, pemerintah mau menaikkan di bulan Agustus, September, Oktober, November, Desember, 5 bulan. Jadi 5 bulan tambahannya kan 19 ribu. Kali 5 bulan kali 96,8 juta. Itu kan sekitar Nah, ya kan artinya 37. Termasuk APBD yang terjadi. berarti Ya, artinya kan itu menjadi bagian yang memang bisa.
Nanti untuk menutup.
Utang-utang ke rumah sakit. Sehingga rumah sakit.
Alat kesehatan, biar bayar.
Dokter-dokternya. Jadi gini, jangan.
Sampai debat kita yang di DPR ini.
Yang harusnya dibayar.
Tidak terbayar. Oke, harusnya secara simultan maksud Anda.
Nah, jadi mengenai persoalan.
Itu memang banyak ya. Kalau kita mau panjangin.
Apa mau kita list itu banyak.
Tetapi yang mau saya katakan gini.
Semuanya itu harus simultan.
Nggak bisa naikin iuran, pengendalian.
Jadi artinya memang inilah peran.
DPR ini yang kalau menurut saya.
Ini kontrolnya harus kuat nih.
Pemda disuruh untuk ikut JKN.
Seluruh Pemda. Tapi ada masih Pemda.
Yang nggak ikut. Tapi Kemendagri biarin.
Nah, ini kan persoalan penegakan hukum.
Nah, satu nih, Perpres 82.
Memang mewajibkan semua.
Peserta mandiri, Pak, itu bukan.
per satu januari dua ribu sembilan belas
Kalau tidak ikut 1 Januari 2019.
dua ribu sembilan belas yang tujuh bulan yang lalu
Dia akan kena sanksi. Yaitu apa?
Tidak dapat layanan publik.
Rujuk ke mana? PP.
Tahun 2013. Nah, persoalannya.
Di PP 86 2003 disebutkan.
Bentuk tidak dapat layanan publik.
Tidak dapat SIM, tidak dapat STNK.
Pertanyaannya, apakah seorang
Saya misalnya tidak ikut.
JKN ketika ngurusi masih diurus nggak?
Masih diterima nggak? Masih.
Mengurus paspor, masih nggak?
Masih. Artinya apa?
Pihak kepolisian, pihak imigrasi,
Pemda untuk IMB tidak merujuk.
Ke PP 86 walaupun di situ.
Sudah ada hukum positifnya.
Nah, ini artinya kembali penegakan hukum.
Jadi semuanya harus simultan.
Tidak bisa menunggu ini dulu.
Baru naik ini. Soal simultan, kita tanyakan ke Pak Misbakun.
Bagaimana Pak di DPR?
Kita kalau urusan PBI udah selesai. Ya.
Udah selesai PBI.
Dan kemarin kita sudah memutuskan bahwa.
Itu akan oleh Menteri Keuangan akan.
Dibayarkan segera. Akan dibayarkan.
Itu udah segera. Tapi kan kita
Tidak boleh kemudian para.
Peserta BPJS Mandiri itu.
Yang isunya masalah pelayanan.
Dan sebagainya itu kan tidak kita perhatikan.
Jangan, saya termasuk yang mengatakan.
Kemudian apakah peserta BPJS.
Mandiri itu semuanya mengklaim.
Dari yang pembayaran? Tidak.
Bersama-sama seluruh peserta yang.
Untuk membiayai yang sakit.
Juta orang yang rawat inap.

Ini yang harus kita.
Diskusikan bersama-sama seluruh.
Rakyat Indonesia ini kita sampaikan.
Sampai kemudian saya.
Ikut BPJS Mandiri. Belum.
Pernah menikmati kok tiba-tiba sudah dinaikkan.
Belum pernah menikmati, tiba-tiba sudah.
Dinaikkan lagi. Belum pernah menikmati.
Dinaikkan lagi. Apalagi naiknya.
Jangan sampai kemudian.
Zamannya pemerintahnya Pak Jokowi.
Tapi kalau kondisinya Ini secara
Secara politik ini kan.
Risikonya kita.
Tunggu sebentar.
Pak Mis, kalau mekanismenya asuransi.
Bapak tidak bisa mengatakan bahwa.
Kemudian tahun kedua nggak saya pakai.
Tapi ini suatu saat dia pakai, kemudian yang bayar ini.
Yang lainnya. Karena memang asasnya.
Adalah subsidi silang. Gitu.
Ini bagian dari kegotong royongan tadi disampaikan.
Pak, kalau kita perhatikan kegotong
Pegawai penerima upah dari pemerintah.
PPU ada 17.
Iurannya. Artinya apa?
Terus yang badan usaha. Kalau badan usaha 41. 41. Lah.
Ini kan banyak dibayar oleh negara.
Itu ditanggung oleh negara.
Ada pengorbanan rumah sakit.
Tenaga medis, kemudian dokter.
Dokter ini dibayar murah.
Dokter umum 5.000 ya?
Enggak begitu.
Ini kan sistemnya, sistem kalau ke FKTP itu kapitasi.
Jangan dianggap bahwa itu.
Dokternya 5.000, enggak.
Ini kan satu nih pokok peserta berapa kali 6,
Mengenai nanti berapa dibayar oleh klinik.
Nah, itu ada hitungan sendiri. Jadi nggak ada.
Dibilang dokter itu dibayar murah, sampai dibilang extremely.
Ribu, enggak. Enggak. Enggak.
Jadi memang dia akan.
Bersama, termasuk semua orang bergotong royong.
Tapi desainnya, makanya kita harus mulai berpikir.
Dalam sebuah kerangka yang jernih.
Kita waktunya mereview ulang deh.
Mereview ulang. Apakah kemudian.
Operator kita itu BPJS itu termasuk nagih iuran.
Atau hanya melakukan.
Upaya menyediakan vendor rumah sakitnya.
Distribusi obat, termasuk melakukan sertifikasi.
Nyampe di rumah sakit.
Dan tingkat pelayanan mana pun.
Dan ini semuanya harus dicek.
Termasuk soal tata kelola sebetulnya ya Pak Amir ya.
Tim kesehatan nasional di kita.
Akan harus dibenahi. Dan ini
Tidak sederhana, ini amat sangat rumit. Oke. Nah,
Kita yang di politik ini kan.
Yang tiap hari dengerin rakyat.
Jangan sampai kemudian.
Pemerintah ini menjadi tidak kredibel.
Hanya gara-gara urusan BPJS, oke.
Kita punya uang untuk bayarin, tapi bukan.
Semuanya hanya untuk ngurusin ini.
Oke, ini bukan soal sederhana, untuk itu kita break terlebih dahulu.
Nanti kita bahas usai jeda lagi. Kami akan.
Segera kembali sesaat lagi. Ya.
Ini diskusi kita berlanjut ketika break. Kita akan
Lanjutkan lagi di on air hari ini.
Ini segmen terakhir, mudah-mudahan semuanya bisa.
Menyelesaikan pandangan masing-masing.
Saya ke Pak Angger, kalau begitu Pak Angger, bagaimana Anda melihat?
Soal tadi sudah kita bicarakan dan juga soal ini bukan masalah sederhana.
jadi anda melihat ini seperti apa
Jadi gini, ini kan sebenarnya kan tahun ke-6.
Kalau kita bicara masalah oke ya.
Penduduk Indonesia itu berapa? 100, 200.
Semuanya tinggal di.
Sekian belas ribu.
Pulau. Saya pernah melakukan.
Maluku Utara itu jumlah pulaunya 3.000.
Jadi kalau ada orang sakit, Pak.
Dia pakai perahu.
Mungkin begitu sampai di puskesmas.
Ini udah makin parah. Atau.
Di Puskesmas di Ambon.
Dia langsung ke Ambon karena yang
Yakin ke Ambon. Begitu sampai di Ambon.
Di puskesmas itu hanya dirujuk ke rumah sakit.
Semuanya numpuk di rumah sakit.
Nah, ini adalah satu.
Begitu banyak problem yang
Harus diselesaikan untuk dapat membuat.
JKN ini stabil. Nah, saat ini.
Tahun ke-6, maka di dalam usulan.
DJSN. Bukan hanya kenaikan iuran.
Pak Mis, tetapi juga.
Tata kelola penyelenggaraan.
Artinya perlu direview lagi semuanya.
Seperti dikata Pak Misbakun.
Kalau Pak Mis kan tadi mengatakan dibongkar.
Ulang, kemudian ditata ulang.
Kalau di Jason mengatakan pembenahan sistem.
Ya sebenarnya kan hampir sama. Hampir sama.
Jadi DJSN ini.
Punya fungsi tugas monev.
Tolong kasih ke DPR biar dipelajarin.
Sehingga jangan sampai.
Jadi yang mau saya katakan gini.
DPR dan pemerintah.
Berdiskusilah dengan sangat baik untuk.
Menentukan jumlah kenaikan IPK. Jadi kenaikan
Iuran itu menjadi sebuah keniscayaan harus ada. Ya.
Pertama. Yang kedua.
Mengenai isunya di kelas satu.
Dan kelas 2 bicarakan karena kan.
Nanti juga 1 Januari 2020.
Nah, selagi ini didiskusikan.
PBI APBN. Tadi Pak Mis sudah bilang.
Mengingatkan Menteri Keuangan.
Nah, segeralah supaya rumah sakit ini.
Bisa dibayar dengan juga.
Harus dibenahi. Jangan juga.
Naikin iuran tapi pembenahan tidak dilakukan.
Ini tidak akan bisa selesai.
Dalam satu hari. Persoalan.
Defisit itu disumbang oleh banyak.
Aktor, pemerintah, direksi.
Yang namanya rumah sakit.
Yang namanya juga Pemda.
Sampai yang namanya peserta nggak bayar.
Itu juga kan penyumbang defisit juga.
Artinya untuk PBPU.
Per 30 Juni.
Peserta itu nggak bayar.
Oke, jadi tadi Anda minta adalah pemerintah untuk segera membayarkan. Membayarkan.
Kenaikan PBI itu yang
Begini, semakin lama.
Besar. Jadi cost-nya semakin besar.
Nah, rumah sakit juga.
Pak Misbakun, Kita tanya ke Pak Misbakun kalau begitu bagaimana, Pak?
Dalam minggu ini segera.
Gitu. Kita akan ada rapat sama
Menteri Keuangan ya, membahas walaupun.
Tidak berkaitan dengan BPJS, saya akan mengingatkan.
Bahwa ini adalah masalah yang urgent. Betul.
Menyangkut hajat hidup.
Rakyat banyak, menyangkut.
Sistem yang dibangun oleh pemerintah.
Dan operasionalnya ini kan.
Membutuhkan kewenangan Menteri Keuangan untuk segera mengatasi.
Saya setuju. Saya nanti akan ini.
Terima kasih masukannya, saya akan mengingatkan.
Ibu Menteri Keuangan untuk.
Peduli dan segera.
Yang 5 bulan itu.
5 bulan. Kalau saya ingin berpesan gini Pak, satu hal Pak.
Ada ketidakseimbangan. Jadi masyarakat.
Harus tahu seluruhnya. Atau.
Ketidakseimbangan antara biaya dan.
Jadi kalau naik itu hal yang.
Yang Gini, Pak. Hanya masalahnya.
Bebannya, beban kenaikan.
Tadi Anda sudah sampaikan sebetulnya Pak Angger ya. Itu ada yang itu. Gini Pak Anggir.
Gini, yang perlu.
Diluruskan kepada masyarakat.

Ternyata bottom biaya iuran.
Ini sebenarnya bukan sebuah.
Ukuran iuran ideal.
Bukan ukuran ideal.
Setelah diukur idealnya.
Contoh sederhananya, ternyata.
Di kelas 3 itu ada 20.
Lah ini kan ada jarak.
Kan ini realisasinya, realisasinya. Ya, Enggak,
Cost per member per month-nya, Pak.
Secara agregat kemarin paparan Bapak.
Seperti itu ke kita. Ini cost per performance.
Agregatnya, agregat itu berarti total.
Semuanya itu 51. 51.
Ini artinya apa? Bahwa kalau
Kemudian nanti ada kenaikan sampai.
Berapa ratus ribu pun itu sebenarnya.
Karena kita salah memutuskan.
Sejak awal. Ya, betul. Jadi.
Kalau kemudian naik dari 25.500.
Atau kemudian menaik lagi menjadi.
Sebenarnya adalah adjustment.
Karena kita mencari cost idealnya.
Bukan real cost-nya.
Jadi kalau menolak untuk dinaikkan.
Apakah itu solusinya, Pak Fahmi?
Karena dalam operasionalnya.
Kita menemukan bahwa.
Ada validasi data yang tidak benar.
Distribusi obat, masalah.
Pelayanan, kemudian masalah.
Yang lainnya. Kemudian penyimpangan-penyimpangan.
Yang lain misalnya. Cukup besar dampaknya.
Terhadap defisit itu sendiri? Sangat besar. Oke, tapi satu hal, Pak.
Ini kan kalau iuran itu kan.
Masalah yang lain.
Masalah yang jangka pendek. Kalau
Pembenahan itu jangka menengah. Iya. Nah, makanya di sini.
Berkesinambungan, Pak. Harus berkesinambungan. Iya. Dan ini makanya.
Yang jangka pendek itu.
Itu mau diselesaikan apa dengan.
Pemerintah nalangin defisit.
Ataukah kemudian iuran.
Melalui mekanisme iuran. Yang penting.
Kenaikan ini karena apa?
Dan harus hadir di tengah-tengah masyarakat.
Bahwa ini adalah program.
Ini pemerintah sudah mengeluarkan.
Begitu banyak uang dan harus.
Dirasakan oleh rakyat. Jangan sampai ada.
Miskin tidak boleh sakit.
Itu yang penting. Itu dulu sebelum.
Di JKN ada itu rakyat Indonesia sedang sakit. Ya, mengingat
Sekarang hadir.
Sekarang itu negara sudah hadir dengan.
Investasi dan membelanjakan.
Begitu banyak uang, ratusan triliun.
Dibelanjakan oleh negara. Dan berjuta.
Orang sudah tertolong dengan JKN ini. Dan kita
Tunggu sekarang janji Pak Misbakun.
Untuk meminta Menkeu.
Segera. Ya, Itulah kemudian kita.
Angkat ini agar kemudian BPJS semakin baik.
Iya, begitu kan. Karena ini kan.
Selamatkanlah rumah sakit.
Dan khususnya selamatkan rakyat.
Kalau berdebat terus nggak selesai-selesai.
Tapi dengar-dengar Pak Mis.
Mau ngajuin ada pansus katanya di DPR.
Itu bagaimana sebenarnya Pak Amis? Apakah itu bagian dari
Penyelesaian atau seperti apa?
Salah satu bentuk tawarannya adalah begitu.
Kita supaya mendesain ulang.
Cara kita apakah.
Sistem jaminan sosial nasional kita dalam.
Bentuk jaminan kesehatan nasional itu sudah.
Sistem jaminan kesehatan nasional.
Terbesar itu di dunia Indonesia.
Indonesia, seluruh dunia.
Itu bukan satu-satunya Indonesia melakukan.
Permasalahan begitu rumit di Indonesia.
Negara tanggung jawab, ada peserta.
Mandiri dan sebagainya, tapi begitu rumit.
Ada operatornya. Kalau ada permasalahan di
Operator masalahnya apa? Kalau kemudian.
Masalah di iuran, iurannya apa? Sebenarnya.
Inilah yang harus kita tata kembali.
Apakah universal health
Recovery kita itu perlu ada klasifikasi.
Kelas, perlu cuma kemudian putuskan.
Satu saja. Kalau kemudian.
Kalau ingin naik kelas dua.
Ketiga dan sebagainya, atau kelas standar.
Ini silakan berhubungan dengan rumah sakit.
Lebih sederhana cara kita.
Kesehatan nasional kita. Lah.
Ingin memperbaiki carut marut.
Yang selama ini kedengarannya.
Kurang menarik untuk menjadi.
Selama ini memang sudah ada Komisi 11.
Dengan BPJS dan Kementerian.
Kesehatan. Tapi kan ketika
Mereka RDP ada kesimpulan follow up.
Apa? Nah, jadi maksud saya juga.
DPR harusnya sebagai.
Lembaga yang punya fungsi pengawasan.
Jangan ad hoc pada saat itu, setelah itu.
Lupa, harus dikejar.
Misalnya nih, bagaimana
Janji DPR waktu itu yang mengatakan.
Obat cetuximab dengan bevacizumab.
Akan dicabut oleh.
Menkes, tapi tidak ada lagi follow up dari.
DPR. Sehingga Menkes sampai
Sekarang tetap mencabut.
Nah, ini pun satu contoh yang.
Saya melihat DPR ini ya.
Semangatnya di ruang sidang.
Ketika keluar tidak selesai.
Jangan seperti itu.
Jadi ini baguslah, artinya kita mendorong.
Nanti saya teman rekan-rekan.
kami di komisi sembilan
Ya, itu juga harus diingatkan lah bahwa.
Monitoring itu dilakukan, fungsi pengawasan itu.
Dengan selesai, jangan.
Digantung. Yang termasuk yang ingin kita
Perbaiki adalah tata kelola kita dalam.
BPJS sebagai operator.
Pak Angger ada tambahan bagaimana?
Di awal tadi kan saya sudah katakan bahwa kalau tidak.
Dinaikkan, maka defisit makin besar.
Ini kalau saya dari kacamata aktuaria, Pak.
Ini ngeri ngelihat ke depan.
Kalau kemudian ini dilanjutkan.
Tanpa ada pembenaran itu mengerikan.
Dan sehingga keberlanjutan program ini.
Bisa terancam. Jadi saya setuju dengan.
Dengan Pak Mis tadi dari di Baklo.
Untuk melakukan pembongkaran.
Total untuk melihat sampai.
Desain kembali. Apakah desain yang ada
Saat ini kemudian resikonya berada di mana.
Saja, ke depannya seperti apa saja.
Satu desain terbaik.
Belajar dari apa yang sudah terjadi.
Dan inilah Pak, redesign ini.

SJSN dan Undang-Undang BPJS masuk.
Semoga ini bisa diperbaiki.
Karena memang 2004 lalu mungkin.
Dengan keterbatasan, tapi dengan.
Perkembangan zaman artinya.
Harus juga disesuaikan dan undang-undang.
SJSN dan Undang-Undang BPJS memang.
Sudah layak untuk coba di redesign.
Kembali. Pak Misbakun tadi sangat bagus.
Single class gitu ya. Memang itu sudah.
Dari pembicaraan kita dari singer class.
Kemudian bagi yang mampu.
Mau kelas lebih tinggi ya biar pakai.
Uangnya sendiri. Tetapi semuanya.
Sama rata sesuai dengan asasnya. Oke. Asas.
Oke, kita masuk ke pertanyaan.
Terakhir, jadi kesimpulan dari Anda masing-masing.
Soal bagaimana kita menyehatkan.
BPJS Kesehatan ini seperti apa ke depan?
Apa langkah short termnya?
Dan juga long termnya, termasuk soal target.
bulan september tadi pak amis boleh konduk terlebih dahulu
Gini, upayanya harus memang.
Simultan. Ada perbaikan.
Di sisi operator, kemudian.
Kekurangan yang ada karena mekanisme.
PBI itu paling muda, negara.
Segera memutuskan untuk.
Membayar kekurangan yang.
Ada karena pemerintah memutus.
Diputuskan itu menaikkan.
Dan itu harus dibayarkan. Sehingga.
Rumah sakit bisa segera.
Terbayarkan, kemudian rumah sakit.
Tidak mengalami tunggakan lagi dan mereka bisa.
Membayar semua yang menjadi kewajiban rumah sakit.
Dan DPR masih menunggu validasi tadi ya?
Dari pemerintah ya, kalaupun memang ingin mau menaikkan.
Iuran tadi? Itu.
Ya, itu. Tapi kan pada
Saat yang sama kan bisa dilakukan secara simultan.
Karena pemerintah memutuskan akan.
Melakukan validasi paling lambat bulan September.
Sudah selesai semuanya. Itu yang kemudian.
Masih kita tunggu. Tapi untuk yang
Ribu tadi masih tetap ditolak?
Atau bagaimana Pak Bis?
Kalau yang BPJS.
Mandirinya kan itu kan keputusannya.
Di pemerintah. Pemerintah. Pemerintah.
Perpres ya. Itu pemerintah sepenuhnya. Kalau APBI baru.
Saya tadi diskusi di luar dengan Pak Mis.
Bakul mengatakan Pak Mis.
Tahu nggak bahwa biaya.
Kesehatan PBB kelas 3 itu.
Realnya itu 124.
Kemarin waktu dia.
Artinya di sini adalah Bapak DPR.
Juga perlu melihat.
Karakter dari PBBU.
Pak. PPPU itu semi sukarela.
Harusnya wajib dengan sukarela. Kalau sukarela.
Yang merasa sakit mereka daftar jadi
Peserta yang sehat segar bugar.
Dia nggak akan daftar.
Nah, padahal konsep ini adalah.
Jadi yang dibutuhkan BPJS.
Supaya salah satunya adalah.
Di Indonesia itu butuh orang sehat.
Membantu yang sakit.
Jadi kalau sehat.
Jangan berhenti bayar iuran.
Nah, sekarang kalau di PBB.
Mandiri itu ada loh Pak, yang kemudian.
Gejalanya sakit, dia jadi peserta.
Sakit disembuhkan, biayanya besar.
Setelah itu nggak bayar iuran.
Bapak bayangkan ini. Oke. Kayak gitu.
Oke, jadi Pak Anggir.
Kenaikan iuran adalah sebuah keniscayaan begitu?
Ya, artinya memang harus akan dinaikkan.
Kalau DJSN kan sudah mengusulkan.
Keputusannya ada di pemerintah. Ya, keputusannya ada di pemerintah.
Ya, jadi gini, memang mengacu pada hukum positif.
Dilakukan review paling lama.
Tahun. Jadi.
Kenaikan iuran itu harus dilakukan.
Tadi iuran itu merupakan darahnya JKN.
JKN ini melibatkan semua pihak.
Tidak bisa satu pihak.
Disalahkan dan sebagainya. Dan ini harus dilakukan secara simultan.
Nah, oleh sebab itu.
Tadi saya usulkan untuk jangka pendek.
Sangat pendek ini, Pak Misbakun.
Untuk coba tanyakan lagi supaya.
Mudah-mudahan minggu ini Menkeu.
Menurunkan untuk segera dibayar.
Rumah sakit. Pertama, kedua, ya.
Buka semuanya lah kesimpulan-kesimpulan.
Coba dirunut lagi ceritanya.
Apa-apa yang belum di follow up, apa-apa yang sudah.
Dan kedua dan ketiga.
Kasih aja ke DPR supaya ini menjadi.
Bahan buat mereka adakan perbaikan.
Ya, karena mungkin datanya.
Juga belum ada. Kalau mereka DJSN.
Punya. Nah, oleh sebab itu.
Semua pihak harus bersemangat.
Untuk memperbaiki JKN.
JKN ini satu-satunya.
Kalau menurut saya ya, output reformasi.
Yang sangat real membantu rakyat.
Ya, dan ini harus dipertahankan.
Ya, mengenai ada masalah, iya.
Thailand itu disebut baik.
Setelah 10 tahun, kita masih 6 tahun.
Tapi bukan berarti kita juga nggak mau ini ya.
Semangatnya tetap harus kita perbaiki.
Ya. Ya, artinya gini, kita terus.
Memperbaiki ya, tapi harus.
Melibatkan semua sektor. Jangan lagi ada.
Ego sektoral. Tadi saya contohkan.
Bagaimana polisi juga Polri bisa.
Mendukung bagaimana imigrasi.
Karena ada hukum.
Sanksi di PP 86. Nah, 2013.
Jadi semuanya harus ikut serta.
Pak Presiden. Bila ada.
Ego sektoral dicek dulu gitu.
Timbul. Ya. Jangan.
Kemudian represifnya dulu kan, tapi.
Persuasinya Oh iya, itu bagian daripada ini ya.
Persuasinya diutamakan dulu.
Membayar BPJS dan manfaatnya.
Rasakan. Kalau orang kemudian
Membayar dan merasakan manfaatnya atau
Kemudian dia sadar sepenuhnya.
Walaupun saya tidak memanfaatkan, ternyata.
Dinikmati oleh seluruh anak.
Bangsa sebagai bagian dari konsep.
Kegotong royongan berbangsa dan bernegara.
Saya yakin itu kalau dikulik oleh rakyat Indonesia.
Kesadaran itu akan timbul. Oke, mudah-mudahan.
Ada perbaikan ke depan karena itu kita nantikan tentu semua masyarakat.
Dan lagi-lagi seperti yang sudah kita
Singgung dari awal bahwa ini menyangkut kepentingan.
Semua orang soal kesehatan.
Dan tentu kita akan terus.
Pantau seperti apa. Dan.
Mudah-mudahan juga segera betul-betul.
Sehatlah BPJS Kesehatan ini, apalagi soal
Anggarannya dan juga iurannya.
Terima kasih banyak dan juga soal pelayanannya.
Nah, ini juga paling penting ya. Baik, terima kasih.
Banyak Pak Misbakun. Pak Angir terima kasih banyak.
mas timbul terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
kami akan segera kembali dengan informasi lain
tetap bersama kami